Dan kita akan mengulas tentang permasalahan-permasalahan yang kembali ditanyakan oleh sejumlah anggota Komisi 3.
Yang di antara juga tergabung dalam pansus angket KPK begitu, yang pada hari ini juga kemudian DPR secara paripurna menerima laporan.
Sementara kita akan membahasnya malam hari ini dengan Arteria Dahlan yang merupakan anggota Pansus Angket KPK.
Dan juga tadi anggota Komisi 3 DPR RI, lalu kemudian ada Ferry Amsari dari Universitas Andalas dan Miko Ginting.
Peneliti dari Pusat Studi Hukum dan Kebijakan atau PSHK. Selamat malam.
Waalaikumsalam, terima kasih sudah hadir kami ucapkan terlebih dahulu.
Kami akan langsung ke Bang Arteria terlebih dahulu ya.
Tadi Bang Arteria kan di RDP Komisi 3 kan begitu bersemangat.
Tapi kita tahan dulu yang soal itu. Kita tanya dulu soal hasil paripurna tadi.
Ada kebiasaan sebenarnya menjadi bias informasinya. Ini sebenarnya diperpanjang pansus angket terhadap KPK-nya.
Atau tidak diperpanjang sebenarnya?
Ya, sebenarnya kalau dibuat bias, ya ini saya ingin klarifikasi.
Setiap yang kami lakukan sengaja dibuat bias.
Yang buat bias siapa?
Ya nggak tahu ya.
Nah, saya ingin sampaikan bahwa kami bekerja itu ya diwajibkan.
Ini amanah undang-undang juga di pasal 206 Undang-Undang MD 3.
Pansus dalam tempo 60 hari, jadi dalam tempo 60 hari nih bisa dia seminggu, sebulan atau mendekati 60
Hari wajib untuk melaporkan kerja kerjanya ke dalam forum.
Kewajibannya di 206 itu.
Itu tidak diatur.
Kan ditafsirkan selama ini bahwa pansus umurnya 60 hari, kan nggak begitu.
Sebagai presiden di beberapa pansus pun panjang itu.
Ada pansus senturi, ada pansus pelindo kan panjang.
Nah, kami ingin sampaikan 206 bunyinya itu.
Bukan artinya pansus harus 2 bulan harus berhenti.
Jadi tidak ada yang masalah wacana atau kita bicara mengenai polemik ini diperpanjang atau tidak.
Karena memang tidak ada umur 60 tadi itu tidak ada.
Nah, kenapa tidak ada? Justru harusnya teman-teman publik juga harus menghormati dan mengapresiasi DPR.
Kami ini menganut prinsip audi et alteram partem.
Mendengar semua pihak.
Saat ini kita sudah mengundang KPK, tapi KPK-nya tidak hadir.
Padahal KPK ini namanya objek terperiksa.
Nggak etis juga kalau DPR menerbitkan rekomendasi tanpa mendengar.

Kami juga menganut prinsip yang namanya praduga tak bersalah.
Kita hormati betul banyak temuan ya, ini kalau temuannya sudah ribuan.
Yang mau dikonfrontir juga banyak sekali saksi maupun bukti.
Tapi kita klarifikasi lagi kepada KPK, benar nggak ini yang disampaikan demikian?
Nggak mau datang lagi.
Makanya kalimat kami terakhir kita katakan pansus akan tetap bekerja.
Kita harus apresiasi, mudah-mudahan apa? Mudah-mudahan KPK-nya hadir bisa diklarifikasi.
Dan mudah-mudahan temuan-temuan ini menjadi paripurna.
Karena kan ada waktu untuk melakukan pendalaman pendalaman.
Sehingga juga nanti publiknya bisa menerima dan KPK-nya pun juga bisa menerima.
Jadi deadline tanggal 28 itu tidak ada ya?
Yang sebelumnya kan sempat disampaikan bahwa berakhir tanggal 28.
Bukan kewajiban kita melaporkan tanggal 28.
Coba deh dibuka pasal 206 Undang-Undang MD 3.
Itu seperti itu.
Jadi kita coba betul.
Memanfaatkan ruang ini.
Tadi juga dikatakan ada yang walk out.
Mana ada yang walk out?
Sudah diketuk palunya selesai.
Anggota DPR itu kalau rapat yang penting-penting pada hadir.
Karena kesibukan masing-masing.
Itu bukan walkout itu ya? Nggak ada.
Nggak ada sama sekali.
Walaupun ada protes dari PAN tadi yang menyatakan bahwa sebaiknya berhenti sampai di sini.
Tidak perlu dilanjutkan lagi.
Kalau bisa diketahui namanya anggota DPR kalau protes.
Itu protesnya sampai mati.
Jadi bisa dibedakan antara protes sama membangun ya pencitraan.
Ini kan kelihatan.
nanti kita lihat salah satu pendapat dari pan
Sesi berikutnya ada RDP nih.
Kita ada RDP juga.
On the track artinya kita fokus kepada objek yang akan objek permasalahan.
Fokus kepada si terperiksa dengan fakta-fakta.
Jadi kalau kita lihat tadi kan.
semua paksa yang di rdp ini
masih berlangsung ini
masih berlangsung ini
masih berlangsung ini
masih berlangsung ini
PDI Perjuangan loh.
Fraksi-fraksi lain yang tadi mengatakan tidak setuju.
Katanya istilahnya dilanjutkan.
Ternyata pertanyaannya lebih tajam tuh.
Tapi kan memang forumnya kalau Komisi
Ini maksudnya juga.
Jadi sebenarnya saya yakin lah.
Seluruh fraksi ini dalam suasana alam bawah sadarnya dan suasana kebatinannya itu sebenarnya.
Nggak mempermasalahkan ini.
Nggak mempermasalahkan soal pansus angket ini ya?
Apalagi kelihatan di rapat RDP Komisi 3 ini kan bagaimana Komisi 3 dari 10.
Ini bukan untuk mencari kesalahan KPK.
Masalah KPK ini masalah kita semua dan kita ingin menyelesaikan secara bersama.
Ngapain kalau mau begini juga?
Rapatnya dibuat tertutup.
Menjaga marwah KPK.
Biar kita nggak kesannya menelanjangi KPK.
Mudah-mudahan KPK-nya bisa menerima dan mau memperbaiki diri. Oke.
Bukan untuk mencari masalah.
Karena keputusannya tetap dilanjutkan ini, maka Bang Arteria memutuskan keluar dari RDP malam ini.
Tapi kami hargai tentu saja datang ke sini ya.
Sekarang saya akan tanya ke Bang Ferry.
Bang Ferry, secara aturan undang-undang ketatan dari pengertian hukum tata negara seperti apa sih di Undang-Undang MD 3 itu?
Karena dari penjelasan Bang Terry tadi sebenarnya tidak ada kata diperpanjang.
Karena memang tidak ada usia 60 hari itu.
Itu hanya dalam tempo 60 hari harus memberikan laporan.
Begitu kan bang ya?
Jadi tidak diperpanjang istilahnya.
Tapi bahwa pansusnya tetap berlanjut kerjanya.
Sampai KPK datang.
Itu iya begitu.
Bagaimana aturan yang Anda baca?
Ini agak keluar dari lumrahnya pansus ya.
Biasanya pansus itu memang sebelum 60 hari sudah selesai.
Untuk pansus yang terkait.
Saya kan sebelum BUMN.
Pelindo masih lanjut.
Sabar, saya jelaskan dulu.
Jadi di dalam bahasa pasal 206 itu, Pak Arteria Dahlan yang terhormat ya.
Menjelaskan bahwa dalam tempo 60 hari harus melaporkan hasil penyelidikan.
Artinya selesai hasil penyelidikan.
Tafsir gimana sih?
Ya, banyak sekali ya.
Coba dong baca di 207-nya bisa dilihat.
Bukan sabar nih.
Kan ahli tata negara menjelaskannya juga harus lebih terstruktur.
Ya, saya mau menjelaskan begini.
Bedakan 206 Jadi penyimpangan.
Tafsir terhadap pansus ini yang dilakukan DPR tidak hanya sekali ini.
Bukan kita bicara 206 sama 207.
Saya bilang penyimpangan tafsir.
Sudah banyak.
199 ayat 3, 201 ayat 2, 79.
Dan sekarang penyimpangan penafsiran 201.
Pembatasan apa namanya kinerja itu sudah ditentukan tempo penyelidikannya.
Bunyinya bagaimana sih sebenarnya?
Jadi pansus wajib melaporkan hasil penyelidikannya dalam tempo 60 hari.
Iya, coba baca dibuka deh. Itu adalah ujungnya.
Saya jelasin.
Terhormat itu kemudian menafsirkan.
Agar kemudian ada tempo tidak ada batas.
Tidak ada batas.
Nah, ini salahnya tafsir Pak Arteria.
Karena begitu Tempo tidak ada batas.
Yang menafsirkan kita, kita.
Ada ketidakpastian hukum.
Wah, ketidakpastian hukum gimana?
Nanti panjang lagi.
Kemudian ada laporan lagi.
Kemudian dilanjutkan lagi.
Itu yang kemudian dapat dilihat dari tafsir yang dilakukan pansus.
Jangan berprasangka dong gitu. jadi Bukan tidak.
Sesuai dengan keahlian.
Kita sambil carikan ini dulu ya. Kemudian Ini harusnya kita siapkan.
Kalau kemudian pansus efektif dalam bekerja menurut saya.
Mestinya sudah ada upaya kemudian untuk menjelaskan.
Jadi ketika memberi laporan itu sebenarnya harusnya berhenti begitu, selesai.
Ini karena begini, pansus ini sudah keenakan memukul KPK dari berbagai sudut.
Jadi belum selesai-selesai 60 hari itu rasanya banyak sekali.
Ahli tata negara apa pakai perasaan nih, kita juga bingung.
Selesai, Pak Arteria.
Jadi begitu ada laporan soal ini, soal B.
Padahal pansus ini dibatasi.
Menurut ketentuan Undang-Undang MD3 bahwa pansus itu menentukan objek apa yang kemudian harus diselidiki.
menurut undang undang md tiga
Iya, makanya baca yang bener lah, saya yang buat.
Apa yang terjadi?
Apa yang terjadi adalah kemudian terjadi hal yang luar biasa berkembang.
Basan, ya, kemudian OTT dan segala macamnya, segala macam.
Nah, perkembangan ini menunjukkan sebenarnya.
Apa namanya, target pansus adalah menemukan kelemahan mutlak dari KPK sehingga kemudian baru dilaporkan.
Tidak sesuai yang empat pertama di awal disebutkan pansus itu ya?
Sejauh ini mereka belum menemukan apa yang menjadi kesalahan mutlak dari KPK.
Misalnya kalau mau mempermasalahkan Rukbasan, apakah aparat penegak hukum lain tidak memiliki permasalahan seperti itu?
Apakah penuntutan KPK itu lemah atau tidak.
Bukan bicara penegak hukum lain.
Begitu luas.
tuh anda gimana sih menampilkan ini
Begitu luas, tidak melihat kondisi dan seakan-akan KPK itu bermasalah.
Jadi dicari-cari kesalahannya.
Jadi memperpanjang proses ini adalah upaya mencari-cari kesalahan KPK saja.
Kita tahan sampai di situ, nanti Bang Arteria akan kembali menanggapi dan juga Bang Miko nanti. Tapi.
Tahan dulu, setelah jeda kami akan segera kembali.
Ada tanggapan yang sudah disiapkan oleh Bang Arteria Dahlan.
Tapi saya minta sebentar lagi, Bang, ya.
Saya minta pandangan Bang Miko Ginting dulu supaya nanti ditanggapi sekalian begitu.
Anda melihat bagaimana proses ini pansus tetap bekerja.
Kita tidak menggunakan kata diperpanjang karena memang menurut tafsir tadi yang disampaikan oleh Bang Arteria.
Bahwa memang tidak ada umur 60 hari dalam pansus angket terhadap KPK ini.
Ya, saya cenderung pada pendapat Mas Ferry ya.
Bahwa itu kan ada klausul paling lama 60 hari.
Jadi paling lama itu dimaknai memang sudah harus berakhir pada saat 60 hari gitu.
Banyak kemudian alasan yang bisa terjadi kalau bisa disimpangi dari 60 hari gitu ya.
Satu, tentu saja proses yang tanpa batas waktu.
Dan proses ini justru memang setiap klausul pasal itu tentu ada batasannya.
Itu yang pertama.
Tapi terlepas dari debat interpretasi pasal dan seterusnya yang bagi kami sarjana hukum itu ya biasa-biasa saja sebenarnya.
Perbedaan pandangan tentang sebuah pasal ya.
Tapi memang yang paling penting adalah apakah memang begini cara kita memperlakukan gerakan pemberantasan korupsi?
Itu dua isu yang lain.
Itu dia persoalan.
Itu isu yang lain.
Karena begini, persoalannya adalah tentu alasan apa kemudian pansus ini diperpanjang lebih dari 60 hari gitu.
Dan apa yang sudah ditemukan oleh pansus ini sampai 60 hari gitu.
Diteruskan lebih dari 60 hari ya.
Nah, itu kan jadi persoalan kan.
Dan kemudian pertanyaannya, apakah memang KPK tidak datang ke pemanggilan pansus?
Karena KPK justru taat hukum ketika menunggu putusan Mahkamah Konstitusi.
Yang sedang menguji apa.
Gitu saya nanti nggak mau ditangkap KPK karena undang-undang KPK sedang saya judicial review.
Gimana kamu mikirnya begitu?
Dan menurut saya memang itu alasan yang paling baik dari oleh KPK.
Waduh, sekolah di mana?
Karena begini, di RDP yang sedang dilakukan dan sedang berlangsung di DPR.
Sementara Bang Arteria Dahlan di ruangan ini bersama kita itu.
KPK menghadiri kok.
KPU memang mengatakan kok.
Membeberkan banyak hal kok.
Jadi sebenarnya forumnya yang kemudian dari awal sudah bermasalah.
Itu forum pansus itu gitu.
Dan tadi kalau kita lihat bahwa ini pelanggaran hukum yang berulang kali yang dilakukan oleh pansus gitu.
Karena satu misalnya, soal keterwakilan seluruh fraksi.
Tidak ada keterwakilan seluruh fraksi pertama.
Yang kedua kemudian.
Maksudnya pansus harus diikuti oleh semua fraksi maksudnya itu?
Betul, dan di Undang-Undang MD 3 sudah jelas dikatakan seperti itu.
Tapi kemudian tidak diikuti oleh pansus.
enggak sebentar kamu di pasal mana
sebentar saya lanjutkan bang atria
Jangan dalilin lagi. Nanti kita.
Saya bisa lanjut?
Kamu di pasal mana? Saya bisa Jangan asal.
Itu yang sedang diuji oleh KPK.
ini saya mau sampaikan
Beberapa teman-teman di KPK di Mahkamah Konstitusi gitu.
Jadi menurut saya memang apa yang berikutnya juga.
Saya kira penting untuk kita mendudukkan pansus ini arahnya mau ke mana gitu.
Dari awal saya kira memang Pansus sudah membuat kesimpulan.
Dan jalan ini yang kemudian semua hal yang kemudian bertolak belakang dengan keinginan pansus itu kemudian bisa diterobos.
Termasuk yang hari ini kita saksikan itu gitu.
Kita masuk ke pasal 206 ya.
Saya akan bacakan lebih lengkapnya di Undang-Undang MD 3.
Panitia angket melaporkan pelaksanaan tugasnya kepada rapat paripurna DPR paling lama 60 hari sejak dibentuknya panitia angket.
Nah, justru 207 ayat 1-nya membuka.
Sebenarnya memang harus.
Dulu ya. Saya baca dulu. Biar ngerti nih, biar ngerti. 207.
Setelah menyelesaikan tugasnya, panitia angket menyampaikan laporan dalam rapat paripurna DPR.
Dan selanjutnya laporan tersebut dibagikan kepada semua anggota.
Ya nggak apa-apa, terusin aja.
Saya lanjutkan dulu.
Jangan jadi sesinya saya ngejelasin.
Jangan melakukan penyesatan dong.
Pengambilan keputusan tentang laporan panitia angket.
Sebagaimana dimaksud pada ayat 1 didahului dengan laporan hasil panitia angket dan pendapat akhir fraksi.
Nih saya kasih tahu.
Panitia angket melaporkan pelaksanaan tugas paling lama 60 hari.
Kita panitia angket melaporkan hari ini.
Kalau selesai yang berlaku 203.
Ini masalah bagaimana kita perform atau tidak di 206.
Kita harus melakukan report kepada semua fraksi di forum paripurna.
itu laporan sementara maksudnya bang
Karena apa di 207-nya jelas.
Tidak ada frasa semacam.
Baca dong di 207-nya.
Gimana enggak? Kamu baca 207 kan kamu bilang 207.
Jadi begini harus dilihat.
Gantian dulu 207, 207 baca dulu.
Masa menafsirkan artikel apa atau norma nggak bisa?
Setelah menyelesaikan tugasnya.
Setelah menyelesaikan tugasnya apa yang terjadi?
Panitia angket menyampaikan laporan dalam rapat paripurna.
206. Wah, kok begitu bacanya? Aduh, saya bilang. Ya.
Paripurna yang lain maksudnya nih.
Iya, nah kenapa begitu?
Nah, ini ya sebentar ya.
Dan selanjutnya laporan tersebut dibagikan kepada semua anggota.
Tadi enggak, kita enggak ada kewajiban untuk membagikan.
Salah berarti forum tadi tidak, kenapa tidak dibagi?
Tolong ya ahli tata negara baca undang-undang ini lebih runut lagi.
Bagaimana kalau ahli ya, atau jangan-jangan kita ingin sampaikan lah.
Saya itu bukan ahli apa-apa.
Makanya saya nggak berani mengaku saya ahli.
Tapi tolong menafsirkan norma jangan berdasarkan kepentingan kita.
Apalagi kita diberikan intelektual, diberikan apa.
Ini kan rahmat Tuhan semua.
Gunakanlah untuk sesuatu yang bermanfaat.
Kembali ke substansinya aja, Bang. Kembali ke
Ya jelas ya.
Bahwa menurut Bang Terry.

Ya, kewajiban report.
Terkait dengan performance selama 60 hari.
Ini bisa kejadian.
Pansusnya efektif atau tidak.
Jalan atau tidak.
Makanya dalam tempo 2 bulan ini.
Hari kerja ini.
Divaluasi, dinilai.
Nah, kapan akhirnya pada saat yang tadi dikatakan.
Pada setelah pansus menyelesaikan semua.
Setelah pansus menyelesaikan tugas.
Kita paripurna lagi.
Nah, kemudian paripurnanya apa?
Kapan batasan
Kapan? Batas waktunya nggak ada? Batas waktu nggak ada.
Jadi bisa sampai lama sekali.
Bisa sampai habis periode pemerintahan dong.
Bisa begitu.
Karena konsepnya begini.
Kamu jangan bicara tafsir.
Gini, ya. Dalam Kita
Saya jelaskan teorinya.
Dalam konsep sistem.
udah lah ya
Yang ini aja kamu baca undang-undang.
Dalam konsep presidensil.
Saya mau jelaskan.
tadi jatuhnya kan udah
Konsep efektivitas pemerintahan.
Udahlah ya.
Tafsirnya aja baca salah mau.
Pansus ini berlarut-larut.
Membuat pemerintah tidak Itu lain hal.
Isunya lain. Ini.
Isunya lain.
Ini sama, Bang Arteri.
Ya, enggak, sebentar.
Ini saya mau jelasin dulu nih ya.
ini bicara yang mana nih
menanggapi bang miko ini ya
Udah yang ini.
Saya kedua nih.
Kemudian kita bicara mengenai.
Pinjam HP marah-marah.
Saya ingin sampaikan kalau punya keahlian nyatakan sesuai dengan keahlian.
Jangan membuat kesesatan.
Kita ke substansi Bang Miko.
Yang kedua.
Apa ditanyakan lagi mengenai masalah ini efektif atau tidak, dicari-cari kesalahan.
Kalau kita mau, sekarang pun kita bisa melakukan rekomendasi.
Sudah ada temuan, fakta temuan.
Sudah ada kesimpulan.
Sudah ada rekom.
lalu kenapa tidak
Kenapa harus dilanjutkan?
Ini ingin kita sampaikan.
Kita ingin sampaikan.
Ya kita dengar KPK-nya.
Memberi ruang buat KPK.
Udah bagus begini.
Karena kita nggak seperti KPK.
Pihak aja.
Ini yang kedua.
Memberi ruang bagi KPK.
Saya ingin sampaikan ya, ahli tata negara ini.
Kalau mau berpendapat, tolong pahami norma, pahami hukum.
Itu prinsip utama.
Yang kedua, tolong pahami fakta.
Saya ingin sampaikan dari sejak awal pansus itu sudah jelas.
Jadwal tahapan hari ini mau ngapain, ketemu siapa, targetnya apa.
Itu kita adain dari jauh-jauh hari.
Jadi Anda juga harus pahami ada 4 lingkup kewenangan pansus.
Aspek kelembagaan, tata kelola keuangan, tata kelola aparatur, sama penyimpangan-penyimpangan.
Di mana itu di dalam undang-undang?
Enggak, di undang-undang.
Tadi Bang bertanya kan.

bagaimana yang empat aspek itu di dalam undang undang
Pansus penyelidikan.
Tentu objek penyelidikannya harus jelas.
Itu kan artinya tafsir itu.
Aduh, tafsir gimana?
Saya kadang-kadang susah nih.
kita bicara pansus aja ya
Dengan masalah penyelidikan.
Ya, jadi kita.
Nah, empat aspek ini saya mau kasih contoh.
Tadi dikatakan mengenai rubasan.
Ini kan bagian daripada penyimpangan-penyimpangan.
Undang-undang sudah mengatakan kalau ingin melakukan administrasi atau penataan atau melakukan sita atau merampas.
Itu ada aturannya.
Semuanya dikelola oleh Rubasan.
Kalau nggak punya rubasan, bisa namanya di luar rubasan.
KPK punya labuksi.
Kesalahannya adalah kalau mau mengelola sendiri, dia harus melakukan notifikasi terkait dengan kualitas dan kuantitas.
Ini kan enggak.
Tadi kan kita temuin di RDP.
Katanya ini yang sudah masuk list dirampas.
Tahu nggak yang disita dan dirampas itu ada 850 item.
Yang objek rampasannya cuma 44.
Yang lainnya ke mana?
Ini yang kita tanyakan.
Apakah itu pelemahan?
Sudah ada jawabannya?
Sudah ada jawabannya?
Katanya kita akan mengecek kembali.
Atau rumah aman.
Itu udah prinsip universal.
Ada yang namanya standar.
Itu diatur di undang-undang.
Tiba-tiba KPK membuat safe house yang seperti itu.
Apakah itu pelemahan atau penguatan?
Nah, makanya ikutin pansus.
Di rumah sekap.
Rumah nggak ada persyaratan keamanan.
Kemudian juga tidak ada namanya kepala rumah.

Biar satu persatu mendapat tanggapan dari.
Kita mohon juga.
Saya minta tolong juga nih sama teman-teman di sini.
Ya kita harus proporsional.
Kita bicara ada data, ada fakta.
Ya, kita tagih kalau gitu datanya mungkin ke Bang Ferry.
Karena Bang Arteria bicara fakta-fakta.
Kita juga mau berbicara fakta-fakta.
Bahwa fakta bahwa di antara pansus.
Ada lima orang anggota yang diduga terlibat berdasarkan hasil persidangan Miriam. Mana? Hah?
Siapa sebutin?
saya mau catat nih
Ketua Pansus. Ini tuduhan serius.
Masinton.
Ini berdasarkan hasil persidangan.
Maka dari hasil persidangan.
Ketua Pansus sebut aja dulu.
Pansus, Pak Masinton.
Ada beberapa tiga orang lagi.
enggak sebutin dong
Sidang Miriam. Pakai data.
Dalam persidangan Miriam.
Tidak semuanya saya hafal.
Tugas saya menghafal undang-undang pasal-pasal.
Ya itu aja kamu salah gimana? Nah, Jadi begini.
Dari lima orang itu kemudian masuk menjadi sebagian, kemudian masuk menjadi anggota.
tuduhan serius ini saya bisa buktiin
Nah, kalau kemudian orang yang terlibat, diduga terlibat ini kemudian berupaya menyelidiki KPK, ini sudah tidak fair.
Nah, faktanya juga bahwa pansus berencana menyelidiki empat hal.
Tiba-tiba berkembang menjadi.
Kalau kita lihat misalnya kalau bicara Robasan.
Misalnya kalau ada masalah di KPK, menurut saya KPK itu lebih baik daripada aparat hukum yang lain.
Enggak, kamu punya kajian.
Tunggu, misalnya.
Misalnya saat ini KPK satu.
Satunya yang punya list dan kejelasan harta barang sitaan itu kemudian ke mana dijual dan kembali atau tidak.
Itu ada daftarnya.
Ada daftarnya KPK.
Dan itu sudah dibuktikan oleh DPR dengan menunjukkan list itu.
ini baru rdp
Faktanya kalau saya bisa yakini ya, kalau DPR ingin membandingkan ya dengan aparat penegak hukum yang lain.
Pasti tidak menemukan hal yang seperti itu.
Nah, kalau memang fair ya.
Apa berbincang mengenai kelemahan KPK.
Mesti dilihat secara luas ya.
Apakah kinerja kinerja penegak hukum yang lain juga bermasalah?

Kalau melihat KPK lemah, ternyata ada aparat penegak hukum yang lebih lemah.
Kenapa tidak dipansus oleh?
Kenapa tidak dipansus oleh DPR? Tuntutan dipansus juga begitu ya?
Saya malah meyakini kalau kemudian.
Kalau begini terus kinerja pansus mencari cari kesalahan KPK.
Publik juga akan bisa membentuk desakan.
Sudut pandang itu masih ada menurut Anda ya? Saya
Akan mengusulkan misalnya.
Misalnya apa namanya publik mulai berupaya membentuk pansus rakyat.
Karena sepanjang ini sepengetahuan saya.
DPR juga gagal dalam kinerja yang baik.
Misalnya hasil undang-undang mereka tidak memenuhi target.
Nah, kok kemudian mengoreksi kinerja kinerja orang?
Kinerja mereka sendiri menyimpang ya.
Kalau mau fair, mau fair ya.
Mau fair, DPR juga harus refleksi diri.
Bukan hanya melihat orang yang sudah bekerja baik.
Buktinya faktanya banyak sekali OTT. Bekerja baik gimana? Anda punya bukti nggak?
Soal OTT, soal OTT.
Kita akan bicara OTT tapi kita tahan dulu.
Bang Miko, yang disampaikan oleh Bang Arteria tadi.
saya ingin diarisbawahi
Karena banyak sekali takut saya lupa ya.
Ini sebenarnya kenapa diteruskan kerjanya?
Justru untuk memberi ruang bagi KPK.
kami akan segera kembali setelah jeda berikut ini
beritahu semuanya ya
dapet dah kita liat ya
Masa kerja pansus yang dilanjutkan.
Karena memang menurut pendapat dari teman-teman DPR dalam paripurna tadi.
Tidak ada batas waktu 60 hari.
Tetap dilanjutkan begitu, justru untuk memberi ruang bagi KPK.
Karena sebenarnya kalau mau dibentuk rekomendasi.
Sudah bisa begitu ya Bang Arteria sebenarnya?
Tapi justru memberikan ruang bagi KPK untuk mengklarifikasi.
pendapat anda bang miko
Sebelum saya menjawab,
Yang dipotong oleh Bang Arteria.
Karena ada giliran-gilirannya. Nah,
Yang pertama adalah.
Kalau dikatakan tanpa batas waktu dan tanpa.
Masa akhir ya. Saya kira tidak juga.
Karena yang dikejar oleh pansus hak angket ini.
Kan patut diduga memang kesalahan KPK gitu.
Tidaknya misalnya gini, tidaknya mudah saja.
Kita men-trackingnya gitu. Kita menggunakan misalnya.
Bahasa rumah aman gitu.
Sementara pansus menggunakan rumah sekap.
Bukan pansus, temuan pansus. Satu.
Kemudian ada 11 laporan sementara.
Yang kemudian menurut kita.
Itu tidak, meskipun katakanlah.
KPK ada catatan gitu.
Tapi tidak mungkin kemudian bisa dilakukan oleh KPK.
Katakanlah misalnya Rubasan.
Rumah penyimpanan benda sitaan dan barang rampasan misalnya begitu.
Karena persoalannya itu di KUHP.
kan pp dua ribu tujuh ratus delapan puluh tiga
Oleh karena itulah kemudian.
Makanya sebentar Bang Arteria. Baju MOU.
Makanya kemudian di kepolisian dan kejaksaan.
Masalah Rupbasan ini menjadi masalah gitu.
Saya menjadi ahli di bawah Kementerian Hukum dan HAM.

Kita sama-sama kerja juga.
Saya aja nggak ahli.
Itu yang pertama. Ya, boleh, boleh. Iya dong, boleh. Di bawah Kumham, di bawah Kumham ya.
Kan tidak semua gini.
Kalau tadi kita bicara soal interpretasi gitu.
Yang ditunjukkan adalah interpretasi kekuasaan gitu.
Bahwa yang berbeda dari apa yang
Ditafsirkan oleh pansus itu tidak proporsional.
Tidak apa itu membela KPK.
Tidak pro pansus dan seterusnya dan seterusnya gitu.
Pertanyaannya adalah apakah pansus
Selama menjalankan tugasnya itu proporsional.
Sampai kapan kemudian? Yang tidak proporsionalnya di mana? Ya, sampai Coba sebutin dong.
yang tidak proporsional
Anda mengatakan rumah sekap, Bang.
Anda mengatakan rumah sekap loh.
Itu bukan kami yang mengatakan.
Pahamin dulu masalahnya.
Saya lanjutkan lagi.
Itu dari narasumber yang diundang begitu ya?
waktu itu oleh pansus
ini kan ngomong nggak pernah ada masalah
Datang-datang ke sini ngomong pendapat.
Pertanyaannya adalah, pertanyaannya, kalau
Aduh, anak muda harusnya lebih kritis lah.
Mas Indra mengatakan bahwa.
Ini untuk memberikan ruang pembelaan.
KPK sedang melakukan pembelaan diri kok.
Di rapat dengar pendapat.
Teman-temannya Bang Arteri.
Itu sedang rapat dengar pendapat gitu.
Sebentar Bang Arteria tampil di sini.
Ya iya nggak apa-apa.
argumentasi ke kpk
Ini atas undangan CNN kalau ini atas undangan Kita lihat dari tadi.
Nah, makanya sebentar.
Ini makanya kalau nggak tahu.
Pertama ini saya minta.
Teman-teman dari Unan ini.
Lima anggota pansus yang terindikasi.
Saya minta ini tuduhan serius.
Ya, bagi kami Saya menyebutkan hasil.
Enggak, ini tuduhan.
Dan hasil persidangan.
Saya tidak menuduh.
Saya menyebut dari hasil persidangan.
Disebutkan ada 5 orang.
Anggota DPR yang terlibat.
Dengan demikian ada dugaan.
Keterlibatan anggota DPR.
Nah, saya ingin melanjutkan.
Apa yang disampaikan oleh Miko ya.
Ada fakta yang juga penting.
Kita Oke, karena disinggung tadi lima tadi.
Kita berhenti di situ dulu, Bang.
Ya, itu pertama itu.
Saya mau sampaikan itu ada putusan.
Putusan itu hanya menyangkut tiga nama.
Dan clear lima orang yang.
Saudara sebut itu nggak ada.
Saya nyebut dua tadi nama.
Bukan, 5 orang tadi.
Jangan diralat lagi ya.
Saya ingin sampaikan kita nih anak muda ini.
Yang punya modalnya apa sih?
Modal itu moralitas.
Kita kembali ke tiga nama aja, Bang.
Ini kita bicara yang tadi ini.
Dan itu di luar lima nama.
Anggota kami yang ada di pansus ya.
Kemudian katanya penyelidikan KPK.
Itu berkembang meluas.
Mana yang meluas?
Dari sejak awal agenda itu.
Udah kita bagiin tuh ke media.
Kamu lihat apakah kita meluas atau tidak.
Ada nggak kita cari-cari kesalahan?
Plus hari pertama H itu.
Detik pertama udah kelihatan.
Agenda kita mau ngapain.
Sampai ke hari 60.
Kemudian KPK lebih baik.
Tolong kalau bicara ini.
Kita ada kajian.
Jadi intelek nih bicaranya.
Jangan bicara asal jeblak aja.
Kami sudah mengkaji.
Dalam konteks penegakan hukum anti korupsi.
Saya kasih contoh kasus Nazar.
KPK hanya sasar 5 proyek.
Yang ternyata tersangkanya Nazar cuma satu.
Padahal dia katanya dibesar-besarkan lima.
Sekian triliun.
Apa yang dilakukan kejaksaan?
Kerugian negaranya 900-an M.
Bisa dia selamatin.
Itu 2,5 T dari perkara Nazar.
Ya makanya.
Kesimpulan kamu kok begitu?
Bukan kesimpulan kamu apa?
KPK yang katanya hebat nggak hebat.
Kan kita bicara begitu.
Itu kesimpulan pansus, Bang.
ini kan justru bagus
Bukan jangan marah-marah.
Saya juga nggak demen anak muda.
Nggak berani ngomong yang benar.
Saya tuh dulu muda.
Nggak Kita juga tidak demen.
Kalau wakil rakyat kita ngomongnya keras-keras seperti itu. Ya enggak.
Saya mau menanggapi.
Sebentar dulu Bang Ferry.
Ya ini.
Kita cari-cari temuan.
Apa yang kita cari-cari?
Objeknya, cara kerja.
Kita bicara substansi ya.
Disebut OTT tadi Anda menantang.
Mengatakan kalau OTT tadi.
Kita hormati proses penegakan hukum yang dilakukan oleh KPK.
Berikan ruang bagi kita untuk melakukan kritisi.
Karena OTT sama TT.
Tertangkap tangan itu beda.
Dipersepsikan oleh KPK.
Operasi tangkap tangan sama dengan tertangkap tangan.
Tanpa administrasi hukum.
KPK bisa melakukan proses penegakan hukum.
Nggak perlu sprint lead.
Nggak perlu apa, nggak perlu apa.
Dalam ott tidak perlu itu?
Padahal nggak bisa begitu.
Karena OTT-nya KPK itu sama dengan penjebakan.
Kenapa saya katakan penjebakan?
Kalau OTT tertangkap tangan.
OTT itu mensyaratkan keadaan ya.
Keadaan yang hanya tahu pelaku dan Tuhan yang tahu.
Sedangkan di sini.
sedangkan di sini
Sampai terjadinya tindak pidana.
Berhubungan dia sama pihak-pihak tertentu.
Begitu orang
ada contoh realnya nggak
Seperti apa misalnya?
Sebut satu.
Nggak usah sih.
Nanti forumnya nggak kayak begini lah.
amak kalian juga
Masa satu aja nggak bisa?
Sama kalian ntar disesatin lagi kita.
Aja nggak bisa.
Ya, makanya dengerin, Pak.
Satu sebutkan dulu.
Bapak yang dari ahli ini.
Dengerin pansus bekerja.
Kami udah paparin kemarin, Pak.
Jangan kita sebutin.
Udah kita paparkan.
Bapak mau datang ke sini berpendapat.
Pinjam uang 5 miliar, berapa?
Yang masalah 5M itu yang kemarin tadi disebutin.
Kemudian bagaimana kesaksian Niko Panji Tirtayasa.
Kemudian juga kesaksian Yulianis dan sebagainya.
Ini masalah-masalah OTT.
Itu banyak sekali lah.
Apalagi yang sekarang-sekarang ini kita sampaikan.
Kalau belajar hukum nih.
Tindak pidananya kan nggak ada.
Kamu tahu nggak penyelidikan itu apa?
Definisi penyelidikan nih.
Jadi nggak nyambung.
OTT itu sama ini.
Kalau mensyaratkan penyelidikan.
Penyelidikan itu untuk mencari.
Lebih cenderung ke penjebakan ya.
Nanti kita akan ulas lebih lanjut setelah jeda.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kita mulai lagi sekarang di segmen terakhir ini ya.
Tadi sampai kepada bahwa OTT di KPK itu lebih cenderung pada penjebakan.
Saya ingin mengambil sederhananya.
Begitu ya yang dimaksud.
Ya bukan OTT tapi penjebakan.
Lebih pada penjebakan.
Tindak pidananya belum terbit sebelum dilakukan.
Bang Miko, bagaimana kajian Anda secara hukum?
Ya, satu saya ingin mengklarifikasi dulu ya.
Apakah statement atau pernyataan penjebakan itu memang statementnya resmi pansus gitu?
atau statement yang mengatakan arteria dahlan
Itu jadi pertanyaan.
Nah, itu pertanyaan pertama ya.
Ini sebagai analisa kami, kajian kami bahwa ini.
Saya katakan tidak usah OTT.
saya lanjutkan dulu ya
Tadi kan Bang Arteria udah banyak ya.
Nah, itu pertama.
Ini kajinya telah pidana.
betul saya orang pidana dan kamu orang bisnis kan
hukum mereka mau ngomong gitu
Nah, persoalannya adalah begini.
Kalau kita lihat dengan logika yang tadi dibangun oleh Bang Arteria Dahlan.
Maka kita harus menunggu dulu nih.
Misalnya ada maling nih ya.
Mau masuk rumah.
Kemudian kita harus menunggu dulu.
Terjadi tindak pidana yang baru kemudian menangkap.
Nah, persoalannya kalau kita lihat pasal 45 Undang-Undang KPK,
Maka dari awal dibangun KPK itu punya standar bukti permulaan yang memang berbeda dengan KUHAP.
Nah, ini yang selama ini juga tidak dipahami ya.
Karena pasal 45 itu, pasal 45 Undang-Undang KPK.
Pasal 45 Undang-Undang KPK itu mengatakan bahwa.
Untuk memulai sebuah penyidikan.
Itu maka yang dibutuhkan adalah.
Dua alat bukti yang cukup.
Sementara di KUHAP.
Itu cukup dengan bukti yang cukup.
Nah, itu menjadi persoalan.
Jadi ada segregasi atau disparitas antara.
Kalau dua alat bukti yang cukup.
Berarti lebih hebat dong KPK dong, lebih sulit.
Mekanisme di internal KPK juga sudah melakukan membuka ruang untuk mekanisme check and control gitu. Aduh, nafsirnya gimana nih?
Makanya ada forum expose.
Di situ tidak boleh seorang penyidik mengatakan Anda tersangka.
Tapi harus diuji juga oleh penuntut umum.
Harus diuji juga oleh direktur penyidikan.
Sampai dengan level pimpinan gitu.
Saya sambil mencari pasal 45 ya ini ya.
Mekanisme kontrol di dalam institusi KPK juga membuat.
Penyidikan dan penyelidikan di KPK itu prudence.
Ada satu memang yang kemudian dibebaskan di tingkat pertama.
Tapi dihukum kembali di Mahkamah Agung.
Nah, itu yang menjadi pertanyaan.
Nah, dan kemudian.
Dulu, Bang.
Giliran Bang Ferry dulu.
Nah, tapi masalah waktu ini juga menjadi persoalan. Ini nih.
soal waktu pansus nih
soal waktu pansus nih
soal waktu pansus
Hari itu kan bukan dibuat tanpa makna gitu ya.
Jadi penyelidikan itu memang terjebak pada dimensi ruang dan waktu.
Untuk tidak memberikan kekuasaan yang berlebihan kan gitu.
Jadi ada perimbangan kekuasaan juga.
Menjadi berbahaya misalnya begini.
Bang Arteria dari Partai PDIP gitu ya.
Partai pendukung Presiden Jokowi.
Katakanlah suatu saat ada angket yang kemudian.
Melakukan penyelidikan terhadap keputusannya atau kebijakannya Presiden Jokowi.
Apakah Bang Arteria selaku partai pendukung Presiden?
akan setuju seperti itu
Setuju ketika misalnya.
Ada partai lain.
selain mengatakan lebih dari enam puluh hari
Ini kan berbahaya.
Nah, saya kira, saya yakin pada konteks itu.
Bang Arteria akan mengatakan bahwa tidak, ini 60 hari gitu.
Enggak, jangan kira dan yakin.
Baca memori Van Toelichting ya.
Pembuat undang-undang MD3 itu ada kajiannya.
Jadi nggak usah ditafsirkan, nggak usah apa.
Udah ada di undang-undang.
Nah, saya mau mengatakan tadi.
Singkat dulu ya nanti Bang Ferry ya.
Yang norma yang umum katanya alat bukti.
Undang-undang KPK pasal 45 itu dua alat bukti.
Artinya harusnya lebih tinggi lagi ya.
Untuk mentersangkakan orang dengan keyakinan yang penuh.
Ya, mentersangkakan orang.
Saya ingin tanya dalam konteks OTT.
Uang pidananya aja nggak ada.
Apa alat buktinya?
Pidananya belum ada nih.
Yang disebut analogi tadi.
Maling tadi.
Ada uang yang mau disuap itu bukan.
Tertangkap tangan tahu.
Pasal 1 butir 19 KUHAP.
Pasal 1.
Tertangkap tangan itu adalah peristiwa tertangkapnya.
Tertangkap itu orang ditangkap.
Sequence ini sangat menentukan.
Timing ini menentukan.
Pada saat melaksanakan tindak pidana.
Di kamar mandi kayak kemarin.
Wali Kota Batu.
Apakah itu tertangkap tangan?
Segera setelah tindak pidana itu dilakukan.
Saya mau kasih contoh.
Katanya ada pembicaraan di lapangan golf.
Dia nggak ikut-ikutan.
Tiba-tiba malam hari di Plaza Indonesia diciduk.
Diserukan khalayak ramai kayak copet.
Nggak pernah ada.
Yang kayak di hubungan laut, perhubungan laut.
Apa itu tertangkap tangan? Ya.
Ini saya jelasin nih kepada ahli ini.
Walaupun uangnya sangat banyak di satu tempat rumah itu ya.
Saya ingin tanyakan.
Nggak hanya kata undang-undang KPK.
Ada namanya pembahasan internal.
Saya minta minutannya nih.
Bisa nggak disediain?
Saya mau menegaskan.
Ada kejadian OTT hari ini kan.
Bupati Kota Tenaga.
Katanya pimpinan tahu.
Saya nanya tadi di RDP.
Apakah ada OTT terhadap Bupati Kukar?
Kemarin dan hari ini tidak ada, Pak.
Memang karena pengembangan case building itu.
bukan ini masalah ya
Sudah disampaikan oleh pimpinan.
Tahu pimpinannya.
Karena tidak ada OTT.
Ini yang salah.
Yang salah. Bukan.
Oke, baik, baik. Ada.
Ada banyak substansi.
Saya mohon berhenti dulu.
Jangan bicara ini lah. Diksi.
Saya boleh menanggapi enggak?
saya minta berhenti dulu sebentar
saya minta dulu
Saya hanya punya waktu disebut tadi 2 menit ya.
Terima kasih. Ini bagaimana?
Ini bagaimana kemudian pada akhirnya kalau pansus tetap berjalan.
Apakah KPK sebaiknya hadir saja?
Apakah ini bolanya nunggu
Nunggu Mahkamah Konstitusi.
Kalau sikap Asosiasi Pengajar Hukum Tata Negara.
Hukum administrasi negara sudah clear.
Bahwa pansus ini sedari awal.
Melanggar banyak pasal-pasal.
Apalagi kemudian diperpanjang.
Diperpanjang tentu saja bangunannya ilegal.
Nah, kita boleh berdebat.
Kita boleh berdebat soal. Jadi lebih baik nunggu.
Kita boleh berdebat soal tafsir DPR apa.
Tetapi tafsir yang mengikat secara hukum adalah.
Tafsir Mahkamah Konstitusi. Ya bukan.
Nah, jangan kemudian.
Itu bagaimana tuh?
Logika seperti itu bagaimana?
Karena KPK begini.
Perspektif KPK adalah.
Dalam konsep ilegal.
Semua tindakan itu bisa menimbulkan masalah.
Dalam perspektif.
Itu sebabnya KPK tidak.
Gini, terakhir sebelum ya.
Ini ada analogi yang disampaikan.
Ada analogi yang disampaikan oleh.
Bahwa kalau misalnya diperiksa KPK.
Terus kemudian undang-undang KPK-nya diuji materikan.
Kemudian tidak boleh.
Nah, ini yang perspektifnya salah.
Waduh, salah lagi.
Aparat penegak hukum.
Anda yang benar semua gitu kan.
Jadi begitu dia melihat sesuatu.
Dan dianggap sesuai ketentuan undang undang.
Nah, ini yang salah tafsir DPR.
oh itu salah lagi ya
Oh, yang benar kamu aja, kamu buat.
Negara sendiri kalau yang benar.
Ott itu jangan dianggap kasus tindak pidana korupsi.
Sama dengan OTT-nya dengan maling.
Orang mengirim apa?
Uang suap melalui apa?
Itu kan tidak bisa tertangkap tangan.
Tapi bukti-bukti itu bagian dari unsur tertangkap.
Saya harus akhiri, saya harus akhiri.
Kita harus akhiri.
Kita bicara yang 6 OTT aja buktiin, nggak.
Kita akan lanjutkan lagi di tempat ruang minum kopi.
Terima kasih Bang Arteria.
Terima kasih Bang Ferry.
Terima kasih juga Bang Miko.
Memang belum ada kesimpulan.
Bagaimana lanjutan dari pansus?
Apakah nanti akan ada kritikan baru lagi begitu ya?
Tentang masa kerja waktu ini.
apa ada kritik asal membangun ya
Oke, baik.